Kereta lintas rel terpadu Light Rail Transit LRT Jakarta fase 1 tak kunjung beroperasi komersil karena masih menunggu keputusan Gubernur DKI Jakarta.
Sejumlah warga diajak menikmati LRT yang melalui 6 stasiun ini sebagai bentuk penyempurnaan layanan LRT.
Memperingati Hari Pendidikan Nasional 2 Mei 2019, PT LRT Jakarta mengadakan sosialisasi LRT dengan tema Edukasi Budaya Baru Bertransportasi Publik.
Pelajar, mahasiswa, dan penyandang disabilitas diajak menikmati LRT fase 1 dengan 6 stasiun.
Mulai dari stasiun Velodrome di Rawamangun sampai ke stasiun Pegangsaan 2 atau Depo LRT.
LRT memiliki jarak tempuh antar stasiun 2,5 menit dengan total jarak 5,8 km.
Penumpang sampai stasiun Depo Pegangsaan 2 kurang lebih 13 menit.
LRT yang bisa mengangkut 270 orang per transit ini berjalan dengan kecepatan maksimum 90 km per jam.
Mampu berbelok hingga radius 40 km.
investasi lrt yang diperlukan adalah dua lima menit
Mencapai 5 triliun rupiah, mulai dari pembelian 16 kereta hingga pembangunan koridor dan depo kereta.
Dengan 200 perjalanan per hari, LRT fase 1 ditargetkan mampu bisa menampung 14.000 orang dalam sehari dengan tarif Rp5.000 setiap perjalanan.
Untuk di dalamnya fasilitasnya.
Kalau untuk di dalam fasilitas sih saya terasa nyaman, pertama dari bangkunya juga.
Ditambah apa sih namanya, kayak bangku prioritasnya itu diutamakan, terus layanan kayak AC-nya, terus kenyamanan dan kebersihannya itu terjaga banget.
Ditambah tadi kan ada kayak medis-medis, jadinya kita udah kayak terlindungi lah intinya kayak gitu.
Dari sini ke sini itu kita hanya menempuh jarak 10 menit dan tadi kita mencoba beneran pakai hitung dan itu terbukti itu 10 menit gitu.
Tidak merasakan ada goncangan.
Terus kalau untuk uang.
5.000 ya, mungkin menurut saya sih agak standar sih.
Iya, karena kalau biasa itu saya kan suka ke Bogor ya, naik stasiun itu ya umum lah gitu, cukup ya, cukup terjangkau sih kalau 5.000.
Ya, so far sih saya rasakan lumayan nyaman untuk penyandang disabilitas karena dari awal naik sampai di dalam itu saya terus didampingi sama petugas yang mereka bilang passenger service.
Agent itu ya.
Meski sudah cukup mumpuni untuk beroperasi komersil, manajemen belum mendapat kepastian dari Gubernur DKI Jakarta soal kapan LRT fase 1 ini bisa dinikmati publik.
Padahal, targetnya sudah bisa dioperasikan pada gelaran Asian Games Agustus 2018 lalu.
Jakpro sudah menyampaikan surat tersebut kepada Pemprov DKI.
Dan sekarang ini kami menunggu.
Keputusan Pemprov DKI Jakarta kira-kira kapan tanggal dimulainya operasi komersial.
Jadi manfaatkanlah semaksimal mungkin waktu ini sebelum dimulainya operasi komersial, kita lakukan untuk proses penyempurnaan sistem, penyempurnaan pelayanan, penyempurnaan perawatan LRT Jakarta.
LRT diharapkan bisa menjadi
Andalan warga Jakarta dalam bertransportasi publik.
Apalagi jika nanti sudah berintegrasi penuh dengan KRL Commuter Line, Transjakarta, maupun MRT, sehingga bisa mengurangi kemacetan kota Jakarta.